Kami awali dari Aceh, ratusan warga desa Blang Aman, Kecamatan Lhoksukon,
Kabupaten Aceh Utara dihebohkan dengan munculnya semburan lumpur bercampur gas.
Ya, semburan lumpur setinggi hingga 20 meter keluar saat pemilik rumah dan pekerja sedang menggali sumur.
Sebelum lumpur menyembur, sempat terdengar beberapa kali letusan dari tempat penggalian sumur bor.
Saat itu juga para pekerja langsung meninggalkan lokasi sehingga tidak ada korban jiwa.
Sementara pemilik rumah langsung mengungsi ke rumah kerabatnya.
Lokasi semburan lumpur langsung dijaga polisi dibantu TNI untuk mencegah agar warga tidak datang mendekat.
Dan rumah masing dengan keluarga? Dengan keluarga, barang-barang dari Nampak ke lingkungan ya. Iya. Saya rasa enggak, Pak. Artinya kan karena ini kan enggak terlalu dalam, cuma 30 meter gitu ya. Nah, kan menjadi gas ya. Jadi begitu dibor, ya kan, masuk apa tanah liat ini, tanah lempung ini turun, keluar ini ya.
Kalau banyaknya ini tergantung, kan kita nggak tahu di dalam.
Berapa besar?